Keenam sahabat pergi lebih jauh ke dunia.
Dan suatu hari mereka melintasi hutan.
Kau tahu, aku masih bertanya-tanya tentang suara yang menyatukan kita.
Itu seperti sihir, seperti panggilan.
Hampir seolah olah ada kekuatan magis yang mengawasi kita semua.
Dari mana asalnya?
Dari mana pun itu, aku bisa membuat banyak lubang di dalamnya sehingga semuanya akan hancur.
Mungkin ini pekerjaan untukku.
Bisa kubuat terbang.
Tidak, apa yang terjadi?
Mungkin satu pukulan.
Hiro, kenapa kau tersenyum?
Aku pikir kita mungkin telah menemukan kekuatan sihir yang menyatukan kita.
Seperti yang kupikirkan, aku tahu kau adalah orang pertama yang mengetahuinya.
Suara ini, itu kau?
Kita bisa berjalan melalui batu juga.
Jadi batu itu adalah portal.
Portal ke mana?
Kursi dari semua kekuatan dan juga dari semua tanggung jawab.
Jelaskan, kumohon.
Alam semesta penuh energi.
Ada yang menggunakannya untuk kebaikan dan juga keburukan.
Aku mempelajari rahasia memanfaatkan energi itu.
Dan sampai pada keadaan kekuatan tak terbatas.
Aku bisa melihatnya, tapi apa yang kau inginkan dari kami?
Untuk memahaminya, kau harus mendengarkan ceritaku.
Aku telah memahami rahasia menyerap kekuatan tak terbatas.
Tapi aku bukan satu-satunya.
Ada Torat juga.
Dia terlalu bersemangat dan putus asa untuk menggunakan kekuatan ini.
Jadi dia menghentikan meditasinya lebih awal.
Dan dia tidak pernah menyadari apa yang aku sadari.
Apa yang kau sadari?
Kekuatan itu datang dengan tanggung jawab untuk berbuat baik.
Penyalahgunaan kekuasaan mengundang bencana untuk diri sendiri dan untuk dunia.
Torat begitu termakan oleh kemampuannya.
Sehingga dia mengira dia ditakdirkan untuk menjadi penguasa alam semesta.
Dan mengambil apa pun yang diinginkannya dengan paksa.
Dan itu harus aku hentikan.
Dan juga di setiap dimensi.
Hingga suatu hari kami berdua kelelahan dan tidak bisa lagi bertahan.
Jadi untuk terakhir kalinya.
Aku mencari mereka yang tidak menyalahgunakan kekuatan yang kuberikan.
Dan aku berikan semua kemampuanku di antara mereka.
Di antara enam dari kalian.
Tapi aku tidak punya kekuatan khusus.
Oh, kau punya kekuatan terbesar dari semuanya.
Keberanian dan kecerdasan untuk melakukan apa yang benar.
Inilah yang membuatmu mencari temanmu.
Tapi sekarang, kenapa kita di sini?
Butuh waktu lama untuk mendapatkan posisiku.
Dan akhirnya aku bisa cukup kuat untuk mengambil kembali kekuatanku.
Apakah ini akhir dari kekuatan spesial kita?
Karena sama seperti aku.
Torat juga kembali.
Aku bisa merasakan dia.
Apa kau mengatakan bahwa sama sepertimu membagikan kekuatanmu kepada kami?
Dia juga mungkin telah membagikan kekuatannya kepada orang lain.
Tidak ada cara untuk mengatakannya.
Aku butuh bantuanmu.
Maukah kau membantuku menghentikannya?
Apa yang harus kami lakukan?
Kau harus mengerti bahwa kita adalah pelindung dunia.
Hero, kau punya kekuatan, keberanian, dan kecerdasan.
Muscle, kau punya tenaga kekuatan.
Shot, kau punya kekuatan penglihatan.
Speed, kau punya kekuatan gerak.
Win, kau punya kekuatan elemen.
Dan Freeze, kekuatan lingkungan.
Dan aku punya kekuatan dimensi dan waktu.
Kita adalah pelindung dunia.
Kita adalah pelindung dunia.
Jadi, di mana Torat sekarang?
Ada lebih dari 100 reaktor nuklir di planet bumi.
Aku berbicara tentang waktu ratusan tahun lebih lambat dari waktu di mana kau hidup.
Bumi telah berubah secara luar biasa.
Aku lebih suka bumi kita.
Yang ini sepertinya berada di ambang bencana.
Kau tidak dapat membayangkan tantangan yang dihadapi bumi saat ini.
Dan itulah mengapa Torat tampaknya memilih era ini untuk melepaskan kekuatan.
Bagaimana kau tahu?
Kau lihat ini?
Ada hampir 100 reaktor nuklir di seluruh bumi.
Karena terjadi lonjakan energi yang luar biasa pada mereka dalam beberapa bulan terakhir. Ada getaran.
Dan setelah getaran kecil, jumlah energi nuklir meningkat.
Seolah-olah seseorang memasukkan energi ke dalamnya.
Dan itu mungkin Torat.
Kenapa dia lakukan itu?
Agar dia bisa mengancam pemerintah untuk memberinya apa yang dia kejar.
Apa yang dia kejar?
Mungkin dia membalas dendam atas apa yang
Lakukan padanya dan cara.
Untuk membuatku menderita hanyalah.
Dengan membuat kekacauan di dunia.
Radiasi nuklir dapat membuat hutan berubah menjadi
Itu bisa membunuh jutaan orang dan.
Mengubah bumi menjadi.
Gurun raksasa selama berabad.
Berabad-abad. Tapi jika Torat.
Ke planet lain atau zona waktu yang lain. Kita harus menghentikannya.
Nah, jika dia memberi makan reaktor, dari mana dia melakukan itu?
Mungkin dari bawah tanah.
Itu akan menjelaskan gempa kecil dan getaran.
Energi berarti panas, kan?
Itu sebabnya ada air konstan yang dituangkan ke reaktor agar tetap dingin.
Mungkin kau perlu memimpin ini.
Mari kita pergi.
Kita adalah pelindung dunia.
Mari menyelamatkan bersama.
Apa yang terjadi?
Ini adalah getaran yang artinya Thorat pasti ada.
Pintu masuk ke fasilitas ada di sebelah kanan.
Muscle, akan kucabut listriknya.
Tapi kau harus bisa.
Bisa menembusnya.
Tempat ini luar biasa.
Di sana, lurus ke depan.
Itu adalah tempat terjadinya reaksi.
Dan itu terlalu panas.
Jadi, pertama mari kita dinginkan seluruh tempat.
Aku menyelubungi seluruh ruangan ini dalam medan energi pelindung.
Sehingga tidak ada radiasi yang ditimbulkan dari luar.
Pakaianmu tahan radiasi.
Dengan tempat ditutup, kau akan aman.
Dan sekarang kita temukan tempat persembunyian Torat.
Dan melihat apa yang dia lakukan.
Apa yang terjadi?

Oh.
Tapi aku yakin aku bisa membuatnya.
Anginmu hanya membuat apinya lebih besar.
Tapi dengan tubuhnya yang kecil, dia tidak bisa menandingi kecepatanku.
Rupanya, dia memiliki kekuatan untuk menghentikan semua gerakan.
Tapi tidak ada yang bisa menandingi visiku, akurasiku.
Tunggu, apa yang baru saja terjadi? Mengapa aku tidak bisa melihat?
Dia memiliki kekuatan.
Apa yang kau pikirkan, Andrila?
Sang guru, kau pikir kau bisa menghentikanku?
Temanmu seperti bayi kecil yang tidak berdaya di hadapan anak buahku.
Aku masih ingin kita berteman lagi.
Kembalilah dan bergabunglah denganku.
Kau mengakhiri persahabatan kita pada hari kau memutuskan untuk menyalahgunakan kekuatanmu.
Dan kekuatan terbesar masih harus diatasi.
Lihat, itulah berapa lama kekuatanmu bertahan.
Tidak ada kekuatan di dunia yang lebih besar dari keberanian dan kecerdasan.
Tidak saat kau bisa menipu itu.
Aku telah menyimpan yang terbaik untuk yang terakhir.
Apakah menurut kalian pelindung dunia akan dapat menyelamatkan lima negara dari niat jahat Torak?